RPJMD 2018 DKI Jakarta hari ini disahkan DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Beberapa program kerja unggulan Anies Sandi tercatat dalam laporan hasil pembahasan Raperda.
Dalam RPJMD 2018, Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta tetap melaksanakan program penyediaan hunian Rusunami dengan skema DP 0 rupiah.
Yang didukung DPRD dan akan segera direalisasikan.
Program unggulan lain saat masa kampanye juga ikut dimasukkan dalam laporan hasil pembahasan.
Selain itu, penyediaan sarana air bersih khususnya di daerah pesisir utara Jakarta dan Kepulauan Seribu.
Serta kurikulum pendidikan bahaya narkoba nantinya akan diberikan di semua jenjang pendidikan.
Anggota DPRD DKI Jakarta secara aklamasi mengesahkan RPJMD menjadi peraturan daerah.
Roti adalah empat perda ini mengembalikan.
Sebuah arah yang jelas dalam pembangunan Jakarta ke depan.
Berpusat kepada pembangunan ekonomi yang berkeadilan.
Juga tentang pembangunan manusia berkaitan dengan pendidikan yang lebih tuntas dan berkualitas.
Dan fokus untuk penciptaan lapangan pekerjaan.